Bonus atlet peraih medali dalam Asian Para Games 2018 dibagikan siang ini dan bonus diserahkan langsung oleh Presiden Joko Widodo kepada atlet di Istana Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengapresiasi prestasi para atlet yang jauh melampaui target, bahkan melampaui perolehan medali Asian Games.
Mewakili bangsa Indonesia, Presiden menyampaikan rasa bangga atas perjuangan atlet Para Games dalam meraih prestasi.
Sesuai dengan perintah Presiden, besaran bonus atlet Asian Para Games 2018 setara dengan bonus yang diberikan kepada atlet Asian Games 2000.
Jumlah bonus bervariasi tergantung jenis medali dan kategori.
Untuk peraih medali emas tunggal misalnya, bonus uang sebesar 1,5 miliar.
Untuk peraih medali perak tunggal sebesar 500 juta.
Dan peraih medali perunggu tunggal sebesar 250 juta.
Tadi saya diberitahu, ada yang bisik.
Kalau masuk 35 artinya kita memang nanti masuk ke ranking.
Yang jelas emasnya melebihi Asian Games.
Tapi juga ingat, APBN yang keluar juga menjadi lebih banyak.
APBN yang keluar untuk saudara-saudara juga lebih banyak.
Tapi alhamdulillah itu kita syukuri bersama-sama.
Karena ini untuk nama bangsa negara Indonesia.
Saya akan serahkan langsung pada pagi hari ini bonus.
Saya kira sudah saya sampaikan berkali-kali.
Bonusnya sama seperti Asian Games.
ASEAN Para Games dan Asian Games sama.
Saya nggak tahu secara detail angkanya, tapi yang jelas yang dapat emas itu dapat.

itu setengah miliar